Diguyur hujan deras selama 1 jam, Jalan Duri Kepa, Kebon Jeruk, Jakarta Barat digenangi air setinggi 60 cm Senin siang.
Drainase yang buruk diduga menjadi penyebab banjir.
Akibat kejadian ini, banyak sepeda motor yang mengalami mati mesin akibat nekat menerobos genangan air.
Arus lalu lintas di Jalan Arjuna Utara dari arah Tanjung Duren menuju Kebon Jeruk juga sempat tersendat.
Tadi saya lewat sini ngikutin mobil, gak taunya dalam. Ke mana dalam?
Bang? Ya kita sedengkul lah.
ya kita sedekulah

Ya kurang lebih lah segitulah.
Bang, merasa terganggu nggak dengan adanya banjir ini, Bang?
Ya, keganggu banget sih, Bang.
Meski program pengendali banjir yang dilakukan Pemkot Jakarta Barat telah diupayakan, namun nyatanya kawasan ini masih menjadi langganan banjir.
Diguyur hujan selama satu hari satu malam, tiga desa di Kecamatan Tegalbuleud, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat terendam banjir.
Sedikitnya 80 rumah dan 300 hektar sawah dan kebun warga rusak akibat terendam air.
Akibat kejadian ini, beberapa warga sempat diungsikan karena debit air terus bertambah sejak Senin pagi.
Hingga Senin sore, air mulai surut namun listrik di kecamatan tersebut padam.
Benar ya, telah terjadi banjir karena cuaca ekstrim.
Hujan sehari semalam.
Akibat banjir tersebut kurang lebih 80 rumah terendam di 3 desa, 5 kedusunan.
Kemudian sawah yang terendam kurang lebih 100 hektar ya, yang baru ditanam.
Meski tak ada korban jiwa, namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.